Nisa, ketika mudik nanti banyak warga yang memilih jalur alternatif.
Untuk menghindari macet, banyak dilakukan agar cepat tiba di tempat tujuan.
Ya, dan kali ini tim CNN Indonesia menjelajahi jalur Cikalong dari puncak.
Untuk menuju Bandung, Jawa Barat.
Dalam jelajah jalur mudik dari Jakarta menuju Bandung, saya sempat berhenti di Puncak.
Di Jalan Cipanas ada persimpangan jalan yang bisa melewati Cikalong.
Sebagai salah satu alternatif menuju Bandung.
Jika Anda ingin menghindari kemacetan di Cianjur.
Sekitar 2 km setelah memasuki jalur Cikalong,
Saya menemukan pasar buah yang terletak di Jalan Raya Sukanagalih.
Saya pun singgah untuk membeli bekal selama perjalanan.
Jika Anda membutuhkan tempat untuk beribadah di jalur Cikalong ini,
Anda hanya akan menemukan satu tempat ibadah.
Km dari pasar buah di Sukanagalih.
Jalur ini cukup menantang untuk dilewati.
Jika Anda tidak ingin melewati jalur Cianjur,
Yang terkenal cukup macet di hari-hari libur besar.
Ada beberapa tantangan yang akan Anda hadapi di sini.
Yang pertama adalah jalan yang berlubang dan sempit.
Sehingga akan memperlambat perjalanan Anda untuk menuju daerah tujuan.
Selain itu, di jalur ini tidak ada penerangan sama sekali.
Sehingga tidak direkomendasikan untuk dilewati pada saat hari sudah gelap.
Namun, Kabid Humas Polda Jawa Barat,
Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan jalan di jalur Cikalong ini akan segera diperbaiki.
Untuk jalur dari sekitar Cikalong ini.
Awal bulan Juni nanti sudah bisa diperbaiki.
Terus kemudian beberapa rekayasa jalan di sana.
Termasuk lampu-lampu yang ada di sana memang dari pihak Pemda setempat.
Itu nanti memang akan dipenuhi semuanya.
Intinya bahwa di jalur tengah ini.
Ini nanti mudah-mudahan pertengahan Juni atau awal sebelum liburan panjang dimulai nanti.
Semuanya sudah bisa terpenuhi dan sudah bisa dilalui oleh kendaraan.
Jika Anda belum sempat mengisi bahan bakar di tengah perjalanan,
Ada penjual bensin eceran milik warga di jalur Cikalong ini.
Di tengah jalur ini.
Anda akan melewati perkebunan kelapa sawit yang cukup luas.
Suasana yang cukup sepi di perkebunan kelapa sawit ini membuat pihak Polda nantinya akan menambah beberapa pospam.
Untuk menjaga keamanan saat mudik nanti.
Setelah melewati jalur Cikalong yang panjangnya lebih dari 35 km ini,
Anda akan sampai di Ciranjang, lalu menuju Padalarang.
Perjalanan berlanjut melalui Tol Purbaleunyi.
Hingga sampai di Bandung.